Kita sudah mendengarkan bahwa Andika Hasibuan dan Andi Hasibuan dituntut 20 tahun penjara.
Sementara Kiki Hasibuan dituntut 18 tahun penjara.
Apa pertimbangan jaksa penuntut umum melakukan atau menuntut orang orang?
Atau pemimpin First Travel dengan tuntutan 20 tahun dan 18 tahun ini.
Sudah ada koresponden kami Miladia Rahma di Pengadilan Depok, Jawa Barat.
Apa pertimbangan utama JPU sendiri, Mila, menuntut Andika dan Anissa 20 tahun?
Sementara Kiki 18 tahun penjara.
Oke, baik Budi, saya bisa sedikit sampaikan dulu sebelum menjawab pertanyaan Anda.
Suasana di Pengadilan Negeri Depok, Jawa Barat hari ini sangat ramai sekali.
Beberapa saat yang lalu baru saja sidang dengan agenda pembacaan tuntutan.
Oleh jaksa penuntut umum selesai dibacakan oleh Harry Jerman, Kepala Jaksa Penuntut Umum.
Saat ini suasananya juga masih ramai, kita juga sebenarnya masih menunggu.
Seperti apa kemudian respon yang akan disampaikan.
Baik dari kuasa hukum, dari para terdakwa.
Kemudian dari jaksa penuntut umum dan juga bagaimana sebenarnya dampak psikologis.
Itu yang sebenarnya juga menjadi hal yang tentu saja ingin kita gali dari ketiga terdakwa.
Yang kemudian sudah dijatuhi atau sudah dibacakan tuntutannya tadi.
Saya pikir ini tuntutannya maksimal berdasarkan kemudian perjalanan dari proses sidang ini kemudian digelar.
Nah, Budi, bicara apa yang kemudian menjadi latar belakang dari jaksa penuntut umum.
Kemudian memberikan sanksi atau memberikan atau membacakan sanksi maksimal. Ini.
Kita melihat dari proses perjalanan beberapa bulan yang lalu begitu ya.
Kita lihat bahwa dari saksi yang kemudian dihadirkan.
Dan juga dari proses perjalanan dari mulai sidang pertama surat dakwaan ya dibacakan.
Kemudian tidak adanya bantahan yang kemudian dikemukakan oleh ketiga terdakwa.
Ini membuktikan bahwa sebenarnya memang apa yang kemudian menjadi poin-poin.
Dari surat dakwaan yang kemudian dibacakan oleh jaksa penuntut umum ini memang sesuai begitu ya.
Dengan apa yang kemudian dirasakan.
Oleh para korban.
Bahkan dari saksi yang kemudian dihadirkan dari para calon jemaah, kemudian dari para vendor.
Bahkan artis yang kemudian sempat dikatakan di-endorse oleh First Travel ini juga kemudian menyampaikan bahwa.
Ada apa ya, bisa dikatakan menguatkan tuntutan yang disampaikan oleh jaksa penuntut umum.
Nah, kita masih akan terus menunggu sebenarnya, Budi, apa yang kemudian respon yang akan diberikan.
Baik kepada kuasa hukum karena memang agenda berikutnya sidang ini akan kemudian berlanjut.
Pada tanggal 16.
Mei 2018 pekan depan pada hari Rabu untuk mendengarkan pembelaan dari ketiga terdakwa.
Tadi memang kita tahu bahwa proses sidang juga berjalan cukup lama sebenarnya, atau bisa dikatakan sebenarnya sebentar.
Padahal jadwal yang kemudian ditetapkan ini sudah dari pagi begitu.
Sebenarnya sidang dengan agenda tuntutan ini dijadwalkan akan dimulai pada pukul 10, namun baru saja dimulai sekitar pukul 3 sore hari tadi.
Dan pembacaan memang cukup cepat, padahal ada 300 halaman begitu ya.
Tapi yang dibacakan lengkap ini hanya kepada Kiki.

Nah, seperti tadi saya sampaikan bahwa tadi jaksa penuntut umum juga menyampaikan Kiki ini memang terbukti kemudian selama persidangan.
Berdasarkan informasi yang kemudian dikumpulkan baik dari keterangan para saksi, bahwa Kiki ini kemudian melanggar atau dijerat dengan pasal 378 KUHP.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP dan junto pasal 64 ayat 1 sekaligus melanggar Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2000.
Tentang tindak pidana pencucian uang.
Tadi disampaikan seperti kita ketahui bersama bahwa jaksa penuntut umum kemudian menuntut hukuman selama 18 tahun penjara.
Kemudian denda senilai 5 miliar rupiah dengan subsidiar 1 tahun kurungan.
Kemudian Anissa Hasibuan dan juga Andika Surahman tadi juga sama, tidak berbeda jauh secara teknis tadi memang tidak dibacakan.
Karena tadi sudah terlalu lama kemudian para calon jemaah dan juga terdakwa yang sudah datang sedari pagi menunggu.
Jadi tidak dibacakan secara lengkap, secara teknis tuntutannya.
Tapi kemudian langsung pada poin tuntutan yang terakhir kemudian yang dibacakan.
Sama, Budi, Anissa dan Andika kemudian dijerat dengan pasal 378 KUHP junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP junto pasal 64 ayat 1 KUHP.
Sekaligus juga dijerat dengan Undang-Undang Nomor 8 Tahun 2010 tentang tindak pidana pencucian uang.
Dengan hukuman kurungan selama 20 tahun penjara dan denda sebesar 10 miliar rupiah.
Subsidiar 1 tahun.
Bulan kurungan penjara.
Nah, yang menarik tadi yang seperti disampaikan ini kemudian yang juga menjawab sebenarnya pertanyaan dari banyak orang.
Pertanyaan publik misalnya, bagaimana kemudian hak para calon jamaah? Apakah kemudian jaksa penuntut umum
Memberikan poin ini atau dalam tuntutannya akan memberikan atau menjelaskan poin bagaimana kemudian kerugian yang diderita para jamaah.
Tadi juga sempat disampaikan dalam poin tuntutannya, Budi, bahwa jaksa penuntut umum, kita tahu sudah ada banyak sekali barang bukti yang
Barang bukti yang kemudian sudah diserahkan oleh atau sudah disita oleh kejaksaan. Poinnya memang tidak disebutkan jumlah nominalnya berapa.
Poin 1 sampai dengan 539 ini berupa aset baik yang bergerak maupun tidak bergerak, baik kantor, kemudian rumah, mobil, ini yang kemudian sudah disita.
Dan tadi jaksa penuntut umum juga menyampaikan barang bukti yang sudah berada di tangan kejaksaan ini dari nomor urut 1 sampai dengan nomor urut 539 ini.
Kemudian akan diserahkan.
Kepada pengurus pengelolaan aset korban First Travel yang memang secara hukum, secara notaris juga sudah diterbitkan begitu ya.
Nah, ini yang juga menarik. Jadi ini semua aset yang berada di tangan kejaksaan ini kemudian akan diserahkan kepada pengurus pengelolaan aset dari First Travel.
Kemudian untuk dibagikan kepada para calon jamaah secara proporsional.
Nah, kita juga masih akan menunggu sebenarnya kira-kira kisarannya berapa? Apakah memang cukup? Kita tahu dari awal kita mengikuti.
Bahwa kerugian yang kemudian ditaksir merugikan uang jamaah oleh First Travel ini angkanya juga sangat fantastis.
Miliar rupiah dengan sekitar 63 ribu para calon jemaah yang tidak bisa diberangkatkan.
Apakah kemudian barang bukti yang kemudian sudah disita oleh kejaksaan dari nomor 1 sampai dengan 539 ini kemudian bisa mencukupi untuk memberangkatkan semua jemaah atau tidak?
Nah, ini yang tentu saja masih akan terus kita tunggu dan bagaimana kemudian kalkulasi dari kejaksaan kita juga masih akan menunggu keterangannya.
Tapi ini menarik, Budi, sekali lagi kami juga ingin menyampaikan bahwa sidang masih akan berlanjut beberapa agenda lagi.
Pledoi tentu saja atau pembelaan yang akan dibacakan oleh ketiga terdakwa melalui kuasa hukumnya akan dilaksanakan Rabu pekan depan.
Tepatnya tanggal 16 Mei.
Kemudian setelah itu saatnya yang ditunggu-tunggu tentu saja bagaimana kemudian hakim memutuskan juga hari ini juga menelaah apa yang sudah dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
Apakah bisa jauh lebih tinggi atau misalnya apakah sama maksimal begitu ya?
Seperti yang kemudian disampaikan.
Oleh jaksa penuntut umum atau bisa jauh lebih rendah.
Kita akan tunggu bersama.
Mila, satu lagi seperti yang tadi sempat Anda singgung di bagian awal bahwa di belakang Anda banyak sekali calon jemaah First Travel yang kemudian hadir untuk mengikuti jalannya persidangan kali ini.
Dari tadi Anda berinteraksi ada di tengah-tengah mereka, apa keluh kesah, jeritan suara mereka dan apa yang kemudian mereka ingin cari dengan menghadiri atau capek-capek gitu ya menghadiri sidang selama berjam-jam.

Ini menarik, Budi.
Kita tahu dari sidang kemudian digelar ya beberapa bulan yang lalu sampai dengan hari ini.
Saya rasa yang tidak pernah absen untuk mengikuti persidangan adalah para calon jemaah yang tidak atau batal diberangkatkan begitu.
Nah, kita tadi melihat memang banyak kemudian yang mengeluhkan begitu ya.
Karena akhirnya persidangan dengan agenda tuntutan ini molor sampai dengan pukul 3 sore.
Tapi tampaknya ini tidak menyurutkan kemudian semangat dari para calon jemaah yang mengikuti.
Atau bahkan datang di.
Pengadilan Negeri Depok ini sedari pagi untuk kemudian menyimak betul.
Apa kemudian poin atau berapa tuntutan yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
Sejauh pengamatan saya ketika memang saya belum mewawancarai ya secara personal kepada para calon jemaah.
Tapi tadi bagaimana suasana kebatinan kemudian yang terbangun pada saat jaksa penuntut umum kemudian membacakan tuntutannya?
Apalagi pada saat angka 18 tahun penjara maupun 20 tahun penjara ini tadi disebutkan oleh jaksa penuntut umum, ada sorakan.
Ada bahkan takbir begitu ya, Allahu Akbar begitu ya tadi kemudian disampaikan oleh para calon jamaah yang kemudian gagal berangkat.
Apalagi tadi ketika jaksa penuntut umum menyampaikan poin penting bahwa aset-aset yang sudah disita oleh kejaksaan ini.
Akan diberikan kepada pengurus pengelolaan aset First Travel dan akan dibagikan kepada para calon jemaah yang gagal berangkat secara proporsional.
Nah, ini tadi juga mendapatkan respon yang luar biasa. Tampaknya saya melihat sih masyarakat atau dalam hal ini.
Para calon jemaah yang gagal berangkat.
Cukup senang, tapi kita tentu harus gali. Tapi kalau kemudian melihat bagaimana suasana di ruang sidang.
Tadi mereka ada yang kemudian bersorak begitu, ada yang bahkan takbir. Mudah-mudahan ini bisa menjadi apa ya?
Gambaran juga dan menjadi bahan pertimbangan bagi majelis hakim untuk memutuskan vonis apa yang kira-kira sangat adil.
Baik kepada terdakwa maupun kepada para calon jamaah, karena bukan hanya soal materi sebenarnya saya melihat di sini, Budi.
Kalau kita soal materi memang banyak, tapi ada apa ya?
Ada nilai-nilai emosional juga, psikologis. Bahkan kita tahu ada beberapa korban yang meninggal dunia karena sakit, karena bahkan tidak bisa berangkat umroh begitu ya.
Jadi ini sudah tidak ternilai begitu ya, priceless sebenarnya kalau kita bicara soal apa kemudian kerugian imaterial yang diderita oleh para calon jamaah.
Nanti kita akan gali bersama sebenarnya Budi akan seperti apa.
Oke, Budi, saya akan coba untuk ngobrol dengan Pak Herjerman ya, mumpung beliau masih di belakang saya.
Pak Heri Jerman, Pak boleh untuk live report sebentar aja.
Pak Heri, tadi sudah disampaikan tuntutannya begitu ya.
Saya pikir ini maksimal begitu. Tapi poin-poin yang kemudian menjadi pertimbangan kenapa jaksa memberikan hukuman atau apa yang menuntut 18 tahun penjara kepada Kiki Hasibuan dan 20 tahun penjara kepada Anissa dan Andika itu sebenarnya apa?
Terhadap terdakwa Andika dan Anissa itu tidak ada hal-hal yang meringankan.
Kita anggap semuanya tidak ada yang meringankan.
Sehingga kita tuntut maksimal yaitu 20 tahun penjara dan kemudian denda 10 miliar dengan subsidiar 1 tahun 4 bulan kurungan.
Sedangkan terhadap terdakwa Kiki itu oleh karena dia bukan sebagai intelektual dadar, maka tentu ada hal-hal yang meringankan bagi dia.
Sehingga kita tuntut 18 tahun penjara.
Tadi yang menarik nih, saya pikir semua masyarakat juga penasaran.
Bahkan para calon jemaah penasaran.
Sebenarnya kan ada poin yang tadi Bapak sebutkan, barang bukti dari nomor urut 1 sampai dengan kalau tidak salah 500 ya.
Yang sudah disita oleh kejaksaan dan nanti akan diberikan pengelolaannya kepada pengurus pengelolaan aset dari First Travel.
Tidak bisa digambarkan kira-kira Pak, nominalnya itu bisa berapa?
Apakah cukup untuk bisa menggantikan dana calon jemaah?
Gini, kita menyerap aspirasi para korban juga ya.
Dan mereka ternyata sudah membentuk suatu perkumpulan.
Dan cuti.
Dilegalkan melalui akte notaris.
Nah, oleh karena itu saya pertimbangkan pengembalian barang bukti melalui terhadap para korban itu melalui perkumpulan yang dibentuk itu.
Nah, itu ada uang sekitar 8 miliar 800 juta.
Kemudian ada beberapa barang bergerak dan tidak bergerak yang miliknya terdakwa.
Sehingga kita sertakan di situ, kembalikan kepada korban.
Nah, tentu di dalam akte notaris ini disebutkan ada hak-hak daripada perkumpulan itu untuk menjual, untuk melelang, untuk mengelola dan seterusnya.
Sehingga uang itulah nanti akan dikelola oleh para perkumpulan itu.
Dibagikan secara proporsional dan merata.
Tadi juga saya melihat bahwa secara kondisi psikologis yang kemudian muncul tadi ya Pak ya beberapa kali.
Kita lihat tampaknya para calon jemaah juga bersorak begitu ya dengan apa yang kemudian.
Sudah disampaikan oleh jaksa penuntut umum.
Anda melihat ini sudah sesuai ya dengan permintaan dan Anda sudah cukup menyerap aspirasi para calon jemaah?
Alhamdulillah, apa pun yang menjadi keinginan dari para calon jamaah ini sudah kita akomodir.
Dan itu sebagian besar harta benda yang kita sita memang kembali kepada para korban.
Kecuali ada beberapa barang yang kita anggap berbahaya.
Yaitu senjata.
Senapan angin, kemudian airsoft gun dan yang jumlahnya sekitar 8 sampai 9 pucuk itu kita rampas untuk negara.
Oleh karena itu barang berbahaya.
Pak Heri, saya pikir cukup.
Nanti kita akan tunggu seperti apa sidang selanjutnya.
Bagaimana kemudian pledoi yang akan dibacakan oleh kuasa hukumnya.
Tapi terima kasih.
Terima kasih banyak, Pak Heri.
Itu tadi Budi, mumpung ada di belakang saya.
Jadi langsung saja kita tanya apa pertimbangan kemudian jaksa penuntut umum memberikan tuntutan maksimal.
Seperti tadi kita sama-sama dengarkan.
Bahwa tidak ada rasanya hal-hal yang kemudian meringankan dari ketiga terdakwa ini.
Tapi perjalanan masih ada beberapa tahap lagi.
Kita akan tunggu pekan depan seperti apa.
Apa kemudian poin-poin pembelaan yang kemudian dibacakan oleh terdakwa melalui kuasa hukumnya seperti apa?
Dan seperti apa tentu saja vonis yang akan dijatuhkan kepada ketiga terdakwa ini.
Beberapa pekan ke depan.
Kembali ke studio, Budi.
Baik, terima kasih Miladia Rahma atas laporan Anda yang sangat komprehensif.
Kita nantikan bagaimana perkembangan kasus ini hingga vonis hakim nanti diputuskan.
Terima kasih sekali lagi Miladia Rahma yang melaporkan sidang tuntutan terhadap pemimpin First Travel.